Imas lapor ke Akang dompetnya hilang.
Kang, barusan dari mana?
Teh, buat makan siang sekarang udah gak ada yang buat dimasak.
Kamu ke pasar deh.
Aku jemput ya.
Iya, tapi cepat.
Aku belum mandi.
Yaudah, aku berangkatnya pakai angkot aja.
Terus nanti pulangnya kamu antar.
Ya udah gitu aja.
Dulu aku punya kerjaan lain.
Tapi penghasilannya nggak sesuai sama capeknya, sama repotnya.
Gak sesuai sama kebutuhan aku juga.
Aku harus bantu keluarga.
Kalau aku sebelumnya belum pernah kerja.
Tapi pas waktu itu ngeliat Teteh nyopet, aku jadi punya ide.
Mau kerja jadi copet juga.
Aku sekarang malah punya ide mau berhenti.
Aku sempet beberapa kali baca koran sama lihat di TV.
Jadi copet itu pekerjaan yang berbahaya.
Kalau lagi operasi terus ketahuan, bisa habis sama masa. Diseret ke polisi, terus masuk bui.
Terus kenapa sekarang masih nyopet?
Waktu belajar dari bos saeb, aku punya perjanjian.
Sama seperti kamu juga, harus jadi anak buahnya minimal selama 1 tahun.
Berarti sekarang kita belum bisa berhenti.
Makanya sekarang kita harus operasi.
Selamat pagi, Teh.
Jangan panggil teh, panggil aja Prita.
Itu cuma karena belum biasa aja.
Oh iya, aku boleh berterima kasih nggak?
Buat dompet sama handphone aku yang udah kembali.
Kan kemarin udah bilang terima kasih.
Maksudnya aku mau ngajak makan siang.
Aduh, gimana ya?
Saya harus tetap standby di sini.
Gimana nanti pulang kerja?
Makan siangnya nanti pulang kerja.
Bukan makan siang, nggak tahu namanya apa.
Yaudah, terserah Teteh aja.
Ya, terserah Prita aja.
Kalau Pritanya diganti kamu kayaknya lebih enak.
Terserah kamu aja.
Nanti sore saya mau pergi sama Prita.
Terus, terus, terus.
Kamu mau pamer cincin baru kamu kan?
Kalau kamu sudah punya rumah baru.
Kang Gobang.
Kang Gobang punya rumah baru.
Biarin aja lah kalau punya uang mah.
Dia banyak uang.
Ini bukan soal rejeki.
Dia kerja apa di sini?
Jauh lebih banyak dari kita.
Terus kamu mau apa?
Saya mau di posisi Kang Gobang.
Kalau saya di posisi itu.
Kamu saya jamin lebih sejahtera.
Pembagian di bawah.
Bakal saya bikin lebih adil.
pembagian di bawah

Kamu kayak nggak tahu aja.
Yang namanya kredit.
Harus ada DP dulu.
DP-nya gede.
akang jangan nganggep nenek gak tau
akang jangan nganggep nenek gak tau
Juga bisa.
Kalau DP nya kecil.
Nanti malah nggak kebayar angsurannya.
Kalau gitu berarti DP-nya harus gede.
Euis ke antosan.
kredit juga ada syarat syaratnya
Kredit juga ada syarat-syaratnya.
akang harus punya slip gaji
Atau surat keterangan kerja.
Bilang aja akang kerja di terminal.
Jangankan tiap bulan.
Tiap hari juga ada uang.
Harus ada surat-surat.
Kok nanya ke Nining?
Kan yang kerja Akang.
Euis ke.
Antosan heula.
Akang.
Bukan nggak mau.
Kan Akang udah jelasin prosesnya nggak gampang.
Kamu tahu perempuan itu siapa? Enggak, siapa? Tanya aja. Bayam, Teh? Iya.
Belanja apa? Bayam. Yang saya tanya siapa? Saya cuma bantu jawab aja. Nggak perlu. Perlu.
Kenapa perlu? Soalnya si Teteh gak bakalan mau jawab. Ada apa?
Dia gangguin aku.
Pergi. Bayam 5 ikat jadi berapa? Biasa teh, kalau 5.
Pakai uang saya aja. Gak usah, Kang. Dibawa aja bayamnya.
Masih ada yang mau kamu beli? Ada.
Ke mana? Kopi. Ngopi. Yes, alright. Mau duluan aja. Saya nanti.
Aja. Oke.
Semua yang harus kamu beli.
Udah ada semua. Sekarang kita pulang. Tapi nanti jangan bilang dompet kamu hilang.
Yang hilang kan termasuk uang dari Teh Kirani. Uangnya 100.000. Harusnya masih ada kembaliannya.
Pakai uang aku dulu aja. Terus nanti aku gantinya gimana?
Kita ini orang, bukan sapi.
Saya cuman mengibaratkan kita ini orang, bukan sapi.
Yang bisa diperah.
Ke sini mau kerja atau mau ngobrol?
Makasih ya.
Imas kecopetan di pasar.
Kenapa sampai ada copet operasi di sana?
Saya belum datang.
Anak buah kamu belum datang juga?
Kenapa sampai ada copet operasi di sana?
Tolong Kang Mus jangan sampai tahu.
Terus kamu mau minta tolong apa?
Kamu pakai Ahmad?
Nama kamu bagus.
Gak sesuai sama kerjaan kamu dulu.
Itu kan dulu.
Sekarang makan udah enggak.
Makanya mau ngelamar kerja.
Imas yang kerja di keluarga Kang Bahar.
Tadi kecopetan di pasar.
Bantu saya nyari copet sama dompetnya.
Saya udah gak jadi copet.
Udah gak berurusan dengan kerjaan copet.
Kamu gak mau bantu saya?
Ada yang kecopetan.
Saya disuruh nyari copetnya.
Kang Murad taunya urusan copet mencopet itu saya.
Kan kamu udah gak jadi copet.
Saya udah bilang begitu.
Kang Murad malah nanya.
Kamu gak mau bantu saya?
Ditanya gitu jadi mau.
Kamu nyopet di pasar.
Nyopet di mana?
Anak buah kamu.
Imas yang kerja di keluarga Kang Bahar kecopetan di pasar.
Copet sama dompetnya harus ketemu.
Saya tanya anak buah saya dulu.
Kamu tadi nyopet di pasar?
Anak buah saya tadi nggak ada yang nyopet di pasar.
Kang, temennya saya nggak ada yang nyopet di pasar.
Sekarang Akang mau ngopi.
Kamu tadi ada di pasar.
Terus Imas kecopetan.
Kamu harus tanggung jawab.
Bukan saya copetnya.
Terserah siapa aja.
Tetangga kita ada beberapa yang pengangguran.
Tapi sarjana semua.
Masa sarjana disuruh kerja marut singkong?
Ada juga yang lulusan SMA.
Masih terlalu muda.
Masih gengsi.
Jadi siapa tuh?
Kan itu tadi pertanyaan Akang.
Saya nggak tahu, Bos.
Kita minta iuran setiap hari ke pedagang.
Itu bukan pajak yang nggak jelas buat apa.
Uang itu dibagi ke beberapa pihak.
Sebagian buat kita juga.
Kenapa kita harus kebagian?
Karena kita punya tanggung jawab.
Buat nagih iuran itu setiap hari.
Keamanan buat pedagang.
Juga keamanan buat yang belanja.
Kalau kita nggak bisa ngejamin keamanan di sini.
Kita udah gagal megang separuh tanggung jawab kita.
Kalau ngerti, nggak usah rewel, nggak usah bawel.
Kita udah.
Kita
bahkan perjin avensa lain
kamu sudah takut mati nggak brigadiro
kau kan ketika berdosa

Kenal copet kelompok yang lain.
Makasih ya Kang udah bantu cari info.
Dapat berapa dompet?
Perasaan saya kenal. Anak buah saya.
Yang dulu, yang sekarang kos di.
Pernah dapat dompet ini. KTP di

perasaan saya kenal

pernah dapat dompet ini
ktp di dalamnya juga ini
Tadi siapa yang kecopetan di pasar?
Yang kerja di keluarga Kang Bahar.
Kamu dapat copet ini di mana?
Bukannya di pasar.
Bukan, Bos, diangkot.
Harusnya di pasar.
Mungkin yang punya dompet mau ke pasar.
Belum sampai pasar.
Belum, Bos, masih diangkut.

Dompet ini harus kembali ke pemiliknya.
Utuh dengan isinya.
Memangnya kenapa, Bos?
Biar kita selamat.
Anak buah bos ada di penjara.
Masa langsung datang sendiri ke penjara?
Aku gak mau ketangkep.
Terus masuk penjara.
Operasi di pasar bukannya udah ketangkep.
Sebelum Lebaran kemarin. Mungkin copet yang lain.
Saya bukan bos kamu lagi.
Kamu gak perlu ada di sini lagi.
Saya ke sini tadinya mau minta tolong ke kamu.
Saya butuh karyawan buat di bisnis kicimpring saya.
Nanti saya cari kriterianya seperti apa.
Nggak usah, nggak jadi.
Kamu beresin aja masalah kamu.
Kamu mau nemenin?
Kalau ngajaknya ngedadak, aku nggak bisa.
Kalau direncanain berarti bisa.
Nggak ada.
Jangan-jangan gak jualan.
Kamu sih nggak nelpon dulu.
Ya udah, sekarang saja saya telepon.
Kata pepatah, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Pepatahnya memang benar.
Di waktu yang salah.
Kamu nggak jualan?
Sekarang lagi di mana?
Di rumah Diza.
Saya di tempat biasa kamu jualan.
Ya udah kalau kamu lagi nggak jualan mah.
Ubednya di mana?
Di rumah Diza.
Bilang ke Kang Murad.
Dompet Imas sama copet yang gak usah dicari.
Dompetnya sudah kembali.
kang dompet imas sama copetnya gak usah dicari
dompetnya sudah kembali

Dompet kamu kok kenapa ada di
Keselamatan, bukan.
Kecepatan. Habis tahu di mana, Mas Bro? Biasa.
Perempuan saya suka.
Kenalan, akhirnya dia juga suka.
Sekarang saya sama dia udah punya anak dua.
Yang gampang itu dari ketemu sampai pacaran.
Mulai sebelum nikah sampai sekarang.
Nikah kan butuh biaya.
Nikahnya mah murah.
Rame-ramenya nggak murah.
Terus waktu pacaran.
Biar nggak jajan.
Masih bisa mesra.
Tapi begitu udah nikah.
Apalagi sekarang udah punya anak.
Harus punya uang terus.
Buat biaya hidup.
Resiko rumah tangga.
Saya kepikiran terus Teh Yuyun, Kang Bro.
Lebih dari itu.
Saya kepikiran buat ngajak Teh Yuyun.
Iya, duet. Tapi bukan nyanyi, Kang Bro.
Saya duda, dia janda.
Biaya nikah itu mahal ya, Jang?
Maksud saya rame rameannya.
Tergantung kamu maunya gimana.
Kalau masih kayak begini.
Kayaknya saya belum berani mikirin nikah.
Buat apa juga kamu mikirin nikah?
Kan calon mempelai perempuannya juga belum ada.
Saya.
Sebetulnya sudah lama suka sama Teh Yuyun.
Takut kenapa, Mas Bro?
Takut ditolak, Kang Bro.
Sepatunya, Kang, dilihat-lihat dulu.
Kamu jangan main game aja tuh, Jup.
Mau apa lagi atuh, Jang?
Ada sepatu olahraga buat perempuan?
Kan.
ya besok harus saya tidur
Lagi aja.
Emangnya besok ada?
Iya, nanti saya bawain dari gudang.
Jam berapa saya ke sininya?
Boleh tahu nomor HP-nya? Nanti kalau sepatunya udah ada, saya kabarin.
Kapan kamu pulang ke Jakarta?
Kalau aku pulang ke Jakarta, rumah ini kosong.
Terserah kamu aja. Kalau kamu masih mau di sini, nggak apa-apa.
Kalau mau pulang ke Jakarta, bilang.
Bukan modus, tapi usaha. Saya kan masih jomblo.
Malu sama sepatu. Sepatu aja pasangannya, masa saya enggak?
Pulang ke Jakarta juga percuma.
Kamu dinasnya juga gak di Jakarta.
Aku ditinggal terus.
Kamu naik pangkat atau naik gaji?
Bukan dua-duanya, naik status dari lajang jadi berpasangan.
Itu sih belum naik status.
Siapa yang hilap mau sama kamu?
Rita yang waktu itu saya bilang, nanti sore dia ngajak saya makan. Keren kan?
Ah, biasa aja.
Jangan sirik gitu atuh, Jup. Gimana, kamu udah punya belum?
Sama seperti kamu, masih proses.
Jang, perempuan yang tadi mau beli sepatu, siapa namanya?
Nggak tahu, saya nggak ikut kenalan.
Nama sama nomor HP-nya udah saya catat.
Harus saya lihat dulu di HP.
Dompet aku udah ada. Ditemuin Kang Sudirman di halaman.
Kan elangnya di pasar.
Nggak tahu, dulu juga gitu. Aku kecopetan. Terus dompetnya pulang sendiri, ada di halaman.
Mau beli sepatu, Kang?
Enggak, cuma mau nengok kalian berdua aja. Gimana? Sehat?
Nah, itu dia, Kang. Kurang sehat.
Tenang, kita masih berjuang, masih berproses. Saya, si Komar, kamu berdua, kita masih merintis usaha.
Bisnis kecimpring Akang gimana?
Sudah mulai lancar, tapi susah meningkat jumlah produksi. Saya cuma dibantu istri, mertua, sama satu orang karyawan.
Akang butuh tambahan karyawan?
Iya, bantu cariin.
Laki, perempuan boleh. Yang penting mau capek, nggak gengsi. Soal gaji mah standar, disesuaikan dengan kerjanya.
Terima kasih ya.
Sama.
Duduk, Mas Bro. Terima kasih, Kang Bro.
Si bos kenapa, Kang Bro?
Saya dimarahin dik dik.
Kamu salah apa?
Tadi pagi di pasar ada yang kecopetan, katanya saya yang harus tanggung jawab. Soalnya waktu kejadian, saya yang ada di pasar.
Dik dik datangnya pas habis kejadian.
Besok saya ke sana. Tapi kamu harus acting seolah-olah nggak kenal saya. Biar skenario yang kita mainkan bisa berjalan dengan baik.
Masih di kantor?
Pulangnya boleh aku jemput?
Bukan soal ngerepotin kamu atau enggak, tapi aku udah ada janji nanti mau makan.
Teman kantor aku.
Aku kasih tahu juga kamu gak bakal kenal.
Ya udah kalau nggak boleh tahu.
Mau beli sepatu, tapi belum dapat.
Mau beli sepatu belum dapet, kenapa ceria?

kita taruh di sana

semuanya kita taruh di kantor
sambil ke kantor
kita taruh di kantor

Ketemu si Dik Dik, mau minta tolong cariin karyawan buat bisnis kecimpring kita.
Terus Akang ke tempatnya si Jupri sama si Ujang.
Sama, Akang mau minta tolong cariin karyawan buat bisnis kecimpring kita.
Akang terlalu fokus buat nyari karyawan buat bisnis kecimpring kita.
Sampai Akang lupa makan siang.
Sekarang Akang lapar.
Kenapa? Nama makanannya pakai bahasa Inggris.
Sini aku terjemahin.
Harganya kok mahal-mahal?
Tenang, aku yang bayar.
Malu kalau mahal mah.
Kalau ini apa?
Ini tadi Esi beli buat Akang.